Megawati mendengar isu duet Ganjar Prabowo dari sejumlah pemberitaan media.
Yang menyebut Ganjar akan menjadi cawapres Prabowo.
Megawati mengaku hanya melongo di rumah mendengar wacana duet tersebut.
Pasalnya, Megawati sebagai Ketua Umum PDI Perjuangan merasa tidak mengetahui usulan duet Prabowo Ganjar.
Megawati mengaku heran dengan orang yang menyebarkan isu tersebut.
Dan sengaja mencocok-cocokkan Ganjar dengan Prabowo.
Di depan ribuan kader PDIP yang hadir di penutupan Rakernas,
Megawati sempat meminta jawaban mereka.
Loh, saya sendiri sampai bingung loh.
Kan di media tiba-tiba dibilang gini.
Oh iya, sudah ada persetujuan bahwa nanti Pak Prabowo jadi presidennya.
Pak Ganjar jadi wakil presidennya.
Aku terus di rumah melongo bae.
Lah aku kok ketua umumnya malah nggak ngerti.
Coba, wes nggak usah didengerin.
Lo kok enak banget gitu loh, gathuk-gathukan.
Kamu mau nggak?
Namun, tak ada yang menjawab.
Menurut Megawati, ada kadernya yang menginginkan duet Prabowo Ganjar.
Tim Liputan CNN Indonesia.